Aku ambil aja deh petanya. Aku pasti bisa cari sendiri.
Aku pergi dulu ya, Pribel.
Itu peta apa?
Peta apa dong?
Hantu kayak aku.
Bisa nyentuh manusia.
Aku nggak tahu tempatnya.
Lagian kata Pak Bel.
Kakek sakti itu.
Udah lama hilang.
Terus gimana dong?
Aku tetap mau nyari.
Kakek sakti itu.
Aku gak mau repotin Peribel.
Kita kasih tahu.
Yaudah, kita berangkat yuk.
Mobil dulu ya.
Ke rumahku ya.
Yuk.
sampai jam lima
Nina.
Benden, kamu bawa apa sih?
Belum kapan dong?
Kita pasti butuh.
Iya juga ya.
Kita siap pergi yuk.
Pada ke mana ya?
Kok sepi banget sih?
Surat apaan tuh?
Brandon, aduh, kalau Mami sampai tahu gimana nih bisa berabe.
Lagian nih anak ngapain sih ke Bukit Nusa?
Dia pasti pergi ke sana sama Nina deh.
Gak manusia.
Nggak hantu sama aja bikin aku pusing.
Bukit Nusa itu.
Masa aku pergi sendirian?
Nanti kalau aku diculik gimana?
Aku punya ide.
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nisa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
aku mau ke bukit nusa
Apa pun yang terjadi.
Di dalam sana kita akan.
Bocah itu bawa peta.
Iya bener, Kang Dio.
Jangan-jangan dia teh sama lagi mencari harta karun di Bukit Nusa.
Kalau gitu kita tangkap anak itu.
Kita ambil peta hartanya supaya kita cepat kaya.
Si Mamsai kok pergi nggak bilang-bilang, tumben amat.
Aneh.
Bener feeling aku dia gak beres sama Laras.
Ini pasti nyembunyiin sesuatu.
Tega banget sih kamu bohongin aku.
Mama kenapa nggak bilang kalau mau ke sini?
Gawat, ada Mas Tama.
Dia pasti curiga sama aku.
Mas Tama nggak boleh sampai tahu.
Kalau aku mau ketemu sama Master Halim.
Aku takut kamu marah kalau aku bilang.
Aku pikir tadi kamu tuh.
Gak mungkin marah lah.
Kan anak aku juga. Nina.
Kita, Mam. Maafin.
Aku ya, Pak. Sekarang kita kirim doa.
Aja buat Nino.
nina kan anak aku juga